Persiapan pengibaran Sang Merah Putih.
kapor pengibaran sang merah putih siap
Penyerahan Sang Merah Putih oleh Inspektur Upacara kepada pembawa bendera.
Buka. Barisan. Jalan. Berhenti. Gerak. Langkah.
Undangan dimohon berdiri.
Sampai kepada 8. 8 on. Sampai 9. 9 on. Sampai kepada 15. 15. 15 on. Sampai 2. 2 kan on. Sampai 4. 4 on. Yang lain 1, 2. 2. 12. Sampai 2. Sampai 2. 2. Jangan cepat. Sampai 4. 4 on. 4. Close up orangnya. 2. Close up orangnya. Terus. Yang kiri.
Kiri, kiri, kiri, kiri. Nah itu. Saya pakai warna 15. 3, 3, 3. Close up tangan lagi. 2, cepat.

Kepada Sang Merah Putih dipimpin oleh Komandan Upacara. Kepada Sang Merah Putih. Hormat senjata! Gerak!
jangan lupa untuk berlangganan dan berlangganan

jangan lupa untuk berlangganan dan berlangganan

15 on. Oke. On 15. Tapi Gus, kamera sebelumnya. 3. Nah, nangis. 3 sampai 4.
Hadap kanan, hadap kiri. Gerak. Tiga langkah ke belakang. Jalan.
Luruskan. Lurus. Kepada Sang Merah Putih. Hormat. Gerak. Tiga. Gerak. Balik kanan.

Jalan! Jalan! Di depan!
Undangan disilakan duduk kembali.